Dan Mbak Andin pasti juga lagi minta ke Bu Panti untuk ngejelasin semuanya ke Reina.
Mungkin Andin sendiri nggak mau kalau anaknya tuh benci sama dia.
Lo juga mau nyalahin gue soal surat palsu itu, Rick?
Gak kayak gitu, Sa.
Apa yang lo lakuin ke Rena itu udah benar.
Supaya bikin Rena percaya kan?
Sampai-sampai Rena benci sama mamanya sendiri.
Ya, besok pagi ya mereka datang.
Besok pagi ya.
Yaudah aku kamar dulu ya, basah banget ini.
Aku mau mandi dulu.
Sayang banget kamu sama kepala rabbit.
Aduh.
Eh.
Sal, kamu lihat ekspresinya Andin gak sih?
Waktu kita sebut Mirna.
Itu dia tadi aku salah nggak sih langsung bawa-bawa namanya Mira?
Aku justru malah pengen ngebiasain gitu.
Andin bisa akhirnya mungkin maafin Mirna ya.
Ya, tapi ini emang sensitif sih.
Jadi ya kan memang.
Kita semua di sini sayang sama Mirna.
Karena Mirna sudah banyak membantu, tapi.
Di beberapa kejadian sempat ada kelalaian dari Mirna.
Mungkin ini sudah menumpuk di Andin.
Gongnya kemarin dia lagi emosi sekali.
Ya mungkin di dalam hatinya ada sedikit penyesalan, cuman ya.
Kita nggak ada yang tahu lah.
Cuma waktu yang bisa menyembuhkan. Ya.
Tante bicara sama Andin deh soal.
Dan waktu juga yang bikin aku harus pamit, Tante.
Besok ke sini lagi kok.
Jangan lupa mandi air anget, makan.
Eh, makan udah ya.
Aku benar-benar khawatir dengan Elsa.
Aku takut sekali dia berbuat hal yang nekat.
Semoga Elsa hanya sedang merenungi dirinya sendiri.
Dan tidak mengambil langkah-langkah yang tidak diinginkan.
Papa belum tidur?
Aku nggak bisa tidur.
Aku juga gak bisa tidur.
Aku mikirin Elsa dari tadi.
Aku ke kamar Elsa dulu deh ya.
Gak usah.
Udah biarin aja dulu ya.
Tapi nanti kalau sampai dia berbuat nekat gimana?
Percaya sama aku.
Elsa nggak akan berbuat yang terlalu jauh.
Gak akan berbuat nekat.
Di pikirannya, dia pasti masih mikir gimana caranya balik sama Nino.
Gak mungkin lah dia nekat.
Percaya sama aku deh ya.
Makanya.
Aku di sini aja, aku nungguin Elsa. Ah.
Pak, kamu jangan bikin aku jadi khawatir dong.
Aku jadi mikir yang enggak-enggak nih Elsa di dalam.
Kamu gak usah mikir yang enggak enggak.
Aku di sini khawatir sama Elsa.
Aku juga kepikiran juga sama Andin.
Supaya bisa deket sama Rena.
Karena sampai sekarang.
Andin cerita sama kamu?
Bu Rosa yang tadi kirim pesan sama papa.
Setahu aku kostum ini panas loh kalau dipakai, Pak.
Terus Andin pakai ini seharian buat ngehibur Rena.
Demi Rena.
Iya, Mama salut sekali sama dia, Pak.
Pakai kostum ini supaya.
Rena bisa lebih happy.
Mau deket lagi sama dia.
Ini kamu udah coba ketok kamarnya Elsa belum?
Kalau enggak aku ketok aja ya sekarang ya.
Udah bangun belum kamu, Nak?
Gak ada jawaban kan, Pak?
Papa mama tunggu di meja makan.
Tetap gak ada jawaban.
Ini Elsa di dalam ngapain sih ya?
Pak, aku jadi khawatir banget ini.
Kita tunggu di meja makan aja.
Gue juga udah tahu kalau hari ini adalah hari anniversary.
Kamu lagi ngapain? Eh, kita video call yuk.
Nah, gini dong, natural. Aku lebih suka.

Enggak bilang begitu.
Kamu makeup, natural look, semuanya cantik, maksud aku gitu.
Ya, hari ini. Sekarang.
Hari ini sih biasanya ada yang ngasih aku buket bunga.
Tapi kayaknya orangnya lupa deh sama hari ini.
Dengar-dengar orangnya romantis. Bener nggak?
Iya, biasanya sih kayak gitu.
Biasanya dia romantis banget.
Tapi hari ini enggak. Aku sedih sih.
Oh, ini lagi sedih.
Sedih aja masih cantik ya kamu ya.
Aduh, kamu tuh kenapa serius banget sih?
Hah? Tadi salah bangun ya?
Kamu ini dong, cek ke depan pintu, Gi.
Hmm? Depan apartemen aku.
Ini dari kamu?
Ya siapa lagi yang kasih kamu bunga, Beb?
Emang ada orang lain?
Ya mana mungkin aku lupa, babe.
Ini kan hari di mana hari aku bilang I love you.
Ya kan? Aku masih ingat.
Nah, soal itu aku minta maaf ya. Anniversary kali ini kita nggak bisa bareng-bareng, kita nggak bisa dinner bareng.
Soalnya aku masih harus di sini dulu.
Kamu masih lama banget ya di sana.
Kemungkinan sih masih, tapi masih belum tahu juga.
Masih ngurusin bisnis kamu ya?
Iya, selain memang urusan bisnis yang belum selesai, terus juga perusahaannya Tante Rosa, kan aku juga bantu juga.
Ya kamu tahu sendirilah, waktu aku lagi terpuruk, Tante Rosa selalu ada kan buat aku.
Nah, sekarang aku rasa waktunya aku untuk membalas semua kebaikan Tante Rosa.
Saat keluarga Pondok Pelita lagi butuh aku, terutama Tante Rosa ya, aku harus ada.
Semoga masalah keluarga kamu cepat selesai ya.
Kalau gitu aku matiin dulu ya. Aku masih ada jadwal habis ini.
Kalau Sal bisa kasih aku surprise seperti ini.
Aku juga bisa kasih surprise buat dia.
Belum keluar kamar juga loh Elsa, Pak.
Ini udah 2 jam loh kita nunggu di sini, mah.
Apa pun yang Elsa lakukan di dalam, dia harus keluar.
Udah aku samperin.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kita coba tunggu sebentar lagi deh.
mungkin aja semalem
Mungkin aja semalam.
Dia lagi sedih.
Terus dia merenungi kesalahannya, jadi dia begadang.
Makanya bangunnya juga siang.
Nanti kalau kita ketok-ketok, Elsa malah marah.
Elsa bangun, Sa. Udah siang, Sa.
Saya keluar dulu, saya.
Wah, tetep nggak dijawab.
Nggak kedengeran suara apa pun lagi ini dari sini.
Pak, coba kamu dobrak aja deh.
Apa sih?
Astagfirullahaladzim.
Oh. Masa kamu tahu?

Papa itu khawatir sekali sama keadaan kamu.
Ini kenapa ini semua?
kamu ngapain begini sih ma
Begini sih, Nak?

Enggak, Ma.

Om Sal juga gak ada.
Yang ada cuma cookies.
Apa Om Sal udah ke sini ya?
Aku harus langsung pakai baju rabbit ini nih.
Jadi ketika Rena.
Dia pasti seneng.
Pas dia langsung liat rabbit.
Dengan harus cara seperti ini ya.
Dengan adanya Rabbit.
Rena mau deket sama aku.
Dan Rena membaik setelah ada rapid.
Kamar mandi dulu deh.
Nanti susah ke kamar mandinya kalau udah pakai baju.
Kok pintu kamar mama kebuka dikit?
Aku deg-degan, Bang.
Tapi jantung kamu gak apa-apa kan?
Tapi Elsa kok nggak muncul-muncul ya?
Dia nggak mau sarapan di sini kali, Ma.
Gak tahu apa dia lagi ngapain sih?
Mau kita bawa aja nggak sarapannya?
Kita sarapan bareng-bareng di sana.
Ya udah, kamu bawa nasi ya.
Dulu deh buat Elsa.
Elsa lagi teleponan sama siapa ya?
Harusnya di penjara.
Lolos lagi, Ma.
Tunggu dulu sebentar.
Mendingan kita di sini dulu, Pak.
Udah, udah ya.
Udah gak usah telepon gue lagi.
Gue udah gak mau bikin masalah lagi, Rick.
Kenapa lo mau bertobat dan menyerah?
Karena gue udah sadar sekarang.

Semua yang gue udah lakuin itu.

Selalu salah di mata semua orang.

Seandainya ada Keisha sekarang.
Mungkin gue gak akan seterpuruk ini, Rick.
Seenggaknya gue masih punya kekuatan di hidup gue.
Ya dari Keisha.
Ini tuh semua gara-gara lo, Rick.
Lo udah mencelakakan Keisha.
Gue udah gak punya kekuatan lagi di hidup gue.
Bahkan Nino pun udah muak ngeliat gue, Rick.

lo tau kan sa

Mboten.
Gue juga sayang banget sama Keisha.
Cuma karena kebodohan gue nggak tahu kalau.

Sampai akhirnya Keisha jadi korban.
sampai akhirnya keisha jadi korban
Tapi lo tenang.
Aja.
Masih punya kekuatan.
Karena gue akan selalu ada buat.

lo bukan kekuatan gue rik

Bahkan gue udah gak mau kerja sama lagi sama.

Karena apa yang gue inginkan itu selalu jauh dari kenyataan.
Semua orang menyalahkan gue.
Semua orang membenci gue.
Dan sekarang cuma nyokap bokap gue doang yang peduli sama gue, Rick.
Sa, lo denger gue baik-baik.
Yang peduli sama lo.
Gue peduli banget sama lo, Sa.
Sampai lo tahu sendiri kan?
Sampai resikonya gue dikejar-kejar sama polisi.
Gue yakin deh sekarang pasti Mbak Andin lagi ke panti asuhan.
Dia pasti lagi nunjukin surat yang gue kasih ke Rena.
Kalau surat itu palsu.
Dan Mbak Andin pasti juga lagi minta ke Bu Panti untuk ngejelasin semuanya ke Reina.
Mungkin Andin sendiri nggak mau kalau anaknya tuh benci sama dia.
Lo juga mau nyalahin gue soal surat palsu itu, Rick?
Gak kayak gitu, Sa.
Apa yang lo lakuin ke Rena itu udah benar.
Supaya bikin Rena percaya kan?
Sampai-sampai Rena benci sama mamanya sendiri.
Itu kan salah satu tujuan baik lo.
Supaya Nino bisa dapat simpati dari Serena.
Supaya Rena bisa berpikir kalau Nino tuh lebih baik daripada mamanya sendiri yang buang dia.
Ya maksudku juga gitu sih, Rick.
Gue yakin sih.
Mbak Andin sekarang pasti lagi seneng banget.
Karena dia udah baikan sama Reina.
Ya gue juga ikut senang lah.
Gue juga bisa kayak Mbak Andin.
Dapat dukungan dari banyak orang, Rick.
Ya gitulah, Sa.
Semua orang punya.
Jalannya masing-masing untuk ngelakuin kebaikan.
Bahkan apa yang lo lakuin, walaupun itu demi kebaikan.
Itu bisa aja salah di mata orang, Sa.
Gue udah pasrah sama hidup gue, Rick.
Kalaupun harus dipenjara juga nggak apa-apa.
Mungkin dengan cara seperti itu orang-orang yang gak suka sama gue.
Bisa jadi senang.
Lo harus kuat.
Lo harus pandai berkelit kayak gue, Sa.
Kemarin bokap lo mau ngejeblosin gue ke penjara.
Sampai sekarang gue masih bisa lolos, Sa.
Pokoknya lu gak boleh nyerah, Sa.
Lo denger kata-kata gue.
Mama papa pasti dengerin ini.
Percakapan gue sama Ricky.
Gue harus bikin mereka yakin dengan penyesalan gue ini.
Dan Ricky pun pasti akan gak tega sama gue.
Permainan ini menarik.
Hitam putih gue gak akan ada yang menyadari.
Bukan cuma pasrah, Rick.
Gue juga mau tobat sekarang.
Karena apa yang menurut gue benar.
Itu belum tentu benar menurut orang.
Mungkin dengan cara seperti itu.
Gue bisa diterima lebih baik lagi sama keluarga gue.
Gue udah gak punya Nino sekarang, Rick.
Nino udah gak mungkin balik lagi sama gue.
Yang nerima gue apa adanya itu cuma mama papa gue doang.
Dan gue juga berharap.
Keinginan lo tuh baik, Sa.
Bisa diterima sama kakak lo sendiri.
Tapi masih tetap nggak dihargain sama dia.
Gak usah lo pikirin.
Lo udah ngelakuin yang terbaik buat mereka.
Gak usah lo peduli pendapat orang lain. Ya.
Kesalahan gue itu udah banyak banget.
Dan emang ini tuh udah kesalahan gue juga.
Buat surat palsu itu, Rick.
Ya harusnya sih Nino dukung lu ya, Sa.
kan lo ngelakuin perbuatan lo
Din.
Ya, tapi Nino nggak mau dengan cara seperti ini, Rick.
Mbak Andin juga pasti pinter lah, Rick.
Dia pasti minta Bu Panti.
Untuk memberi kesaksiannya.
Dan pasti semua orang nyalahin gue lagi.
Dan gue juga pasti salah di matanya Nino, Rick.
Kenapa gue jadi makin
Kesel ya sama Nino.
Karena emang ini salah gue, Rick.
Ya paling gue tinggal nunggu ini terungkap.
Dan dijemput sama polisi.
Intinya lo jangan pasrah, jangan nyerah.
Mudah banget sih buat lo bersimpati ke gue.
Lo membuat Keisha meninggal dan sekarang lo bisa menjadi perpanjangan tangan gue.
Buat mereka yang nyakitin gue.
Ini gak akan impas.
Ini demi kebaikan lo, Sa.
Gue akan selalu ada buat lo.
Kok aneh sih?
Tiba-tiba Ricky matiin teleponnya.
Enggak.
Pokoknya gue gak boleh kerja sama lagi sama Ricky.
Biar dia berurusan aja sendiri sama polisi.
Gue gak mau ikut ikutan.
Gue punya urusan gue sendiri.
Dan gue mau menanggung semua yang udah gue lakukan.
Tapi yang terpenting.
Mama papa gak menjauh dari gue.
Itu aja yang terpenting saat ini.
Iya.
Sih, Pak?
Aku gak yakin ya.
mereka mau berourng dan dia akan love
Aku juga masih ragu, Ma.
aku juga masih ragu ma
Apakah benar dia berubah?
Karena baru kemarin dia marah-marah.
Dia keras kepala, Ma.
Lagi nelfon kamu?
Mama papa tadi denger ya aku teleponan sama Ricky. Iya. Ricky lolos dari polisi.
Pak, aku minta maaf ya aku teleponan sama Ricky. Tapi Ricky duluan, Pak, yang nelfonin aku.
Dan bener kata Papa, Ricky lolos dari polisi. Astagfirullah. Tapi Papa nggak usah khawatir, aku udah nggak kerja.
Sama lagi sama Ricky. Terus dia nelfon kamu buat apa kalau bukan buat kerja sama? Pak, aku udah capek, Pak.
Sama semua ini, Pak. Papa lihat sendiri kan. Semua yang aku lakuin itu nggak ada hasilnya.
Dan bener yang kata papa bilang, aku selalu bertindak tanpa mikirin ke depannya gimana.
Ini nih, kamu selalu kayak begini, Sa. Mama harap kamu bisa benar-benar serius sama janji kamu ya.
Ya mama, makanya kali ini aku bener-bener pasrah, Ma. Terserah mau papa mau percaya atau enggak.
Bahkan kalau Mbak Andin mau ngelaporin aku ke polisi soal surat itu, aku.
Pun juga gak masalah. Mau di penjara pun aku udah gak masalah, mah.
Dari semalam aku udah mikirin, aku itu cuma punya papa sama.

Tolong rangkul aku, jangan tinggalin aku.
Dan aku juga mau dimaafin sama Mbak Andin.
Jadi tolong bantu aku ya, Ma.
Aku gak akan ngelakuin sesuatu yang akan bikin mama sama papa malu lagi.
Mereka.
Harus gue yakinkan kalau gue tulus banget.
Kok Rena nggak ada ya?
Ke mana nih anak?
Apa mungkin kamar mandi ya?
Jam segini Om Sal kok belum datang ya?
Rena.

aku ini rumah gue